Saudara, jenazah seorang perempuan ditemukan di sebuah ruko di kawasan Kelapa Gading, Jakarta Utara.
Dari hasil olah tempat kejadian perkara sementara,
Petugas kepolisian telah mengantongi identitas seseorang yang diduga pelaku pembunuhan.
Tim identifikasi dari Polsek Kelapa Gading telah melakukan olah tempat kejadian perkara.
Lokasi penemuan jenazah seorang perempuan di sebuah ruko di kawasan Kelapa Gading, Jakarta Utara.
Dari hasil olah tempat kejadian perkara,
Polisi telah mengantongi identitas seseorang yang diduga pelaku dari pembunuhan perempuan tersebut.
Terduga pelaku berhasil diidentifikasi berdasarkan hasil pemeriksaan video rekaman kamera pemantau.
Atau CCTV di sekitar lokasi kejadian.
Mayat salah seorang perempuan.
Di Kelapa Gading yang bersimbah darah diduga dibunuh.
Kemudian dari hasil olah TKP, analisa serta penyelidikan, kami telah mengantongi identitas pelaku.
Sebelumnya, jenazah seorang perempuan ditemukan bersimbah darah di dalam ruko di kawasan Kelapa Gading, Jakarta Utara.
Korban berinisial RN merupakan karyawan kafe yang bekerja di ruko tersebut.
Jenazah korban saat ini telah dibawa ke Rumah Sakit Polri Kramat Jati untuk dilakukan visum untuk mengetahui penyebab kematian korban.
Polisi juga telah melakukan pengejaran terhadap pelaku.